Mantan Gubernur DKI Jakarta yang juga calon presiden 2024 Anies Rashid Baswedan memberikan ucapan selamat kepada Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Yang Jumat kemarin resmi ditunjuk Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan sebagai bakal calon presiden 2024.
Ucapan tersebut disampaikan Anies Baswedan setelah Anies beserta keluarga melaksanakan sholat Idul Fitri di Masjid Istiqlal, Jakarta.
Anies berharap dengan pencalonan Ganjar Pranowo tersebut akan membuat demokrasi di Indonesia semakin matang dan memberikan manfaat bagi seluruh masyarakat.
Anies juga yakin Ganjar melaksanakan amanah yang diberikan partainya dengan baik dan penuh amanah.
Selamat, saya ucapkan selamat kepada Pak Ganjar. Insya Allah amanat yang diembankan bisa dibawa dengan baik. Dan semoga ini semua akan terus membuat demokrasi kita makin matang dan memberikan manfaat yang lebih besar bagi seluruh masyarakat.